Aku lenyapkan Dewi.
Kalau perlu aku lenyapkan juga Fahri.
Ya setidaknya kalau kamu gak bisa mendapatkan Fahri sama sekali.
Setidaknya tidak ada orang satupun yang bisa dapetin Fahri.
Aku mencelakai Mas Fahri.
Karena aku sangat mencintai Mas Fahri.
Dan Pak Odeng harus berani ya.
Karena orang yang bersalah itu harus dihukum.
Makasih ya, Pak Oding.
Makasih informasinya ya.
Gimana keadaan mama, dok?
Kondisi Bu Retno sudah mulai membaik.
Namun untuk pulih secara normal.
Kami belum bisa memastikan kapan waktunya.
Bu Retno juga harus menjalani terapi fisik.
Secara teratur untuk kesembuhannya.
Dan tidak boleh stres.
Denger nggak apa kata dokter?
Udah membaik.
Gak usah stres.
Sepertinya mama saya bosan di ruangan ini terus.
Aku salut, ternyata cuma Dewi yang mengerti dengan keinginanku.
Bu Retno sudah boleh pulang.
Kalau mau pulang hari ini juga boleh.
Tapi harus konsumsi obatnya secara rutin.
Dan terapi 3 kali seminggu.
Kalau begitu saya permisi.
terima kasih dok
terima kasih banyak dok
Makasih, Dok.
Aku mau urus administrasi dulu ya.
Ma, mama kan udah bisa pulang.

Dia mencoba mencari kambing hitam atas kesalahan yang dia perbuat.
Tapi aku gak bisa nyeret dia ke jalur hukum tanpa bukti.
Gara-gara Nisa, Dewi kesusahan.
Kalau emang benar ini semua ulah Nisa.
Saya tidak akan segan-segan untuk menuntut dia kembali.
Jadi suami yang benar.
Ngurusin tuh istrinya.
Jangan sibuk ngurusin perempuan lain.
Apa sih maksudnya dia?
Kayaknya Fahri tahu sesuatu.
Aku baru bisa jenguk mama.
Aku sedih banget.
Akhirnya Reva datang juga.
Ya.
aku gak peduli
Kemarin aku mendadak sakit.
Pas aku tahu.
Abi anakku mengalami kecelakaan dan juga mama.
Mama udah bisa pulang hari ini.
Biar aku anterin mama pulang ya.
Aku permisi sebentar, aku.
Mau bicara sama Dewi ya, Ma?

Lepasin tangan aku sakit. Apaan kamu narik aku kayak gini? Reva.
Kantor polisi.
Kalau kamu mengganggu saya atau Dewi lagi, saya akan masukin kamu ke penjara.
Jadi mulai dari sekarang kamu tidak bisa lagi mengganggu kita.
Sebentar lagi kalian gak akan pernah bisa sebebas ini dan gak anggap aku.
Kamu akan menyesal, Mas Fari, karena kamu sudah merendahkan aku.
Oh, jadi di sini ada kisah cinta segitiga.
Aku sepertinya punya ide baru.
Oke, aku akan pergi.
Kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa.
Tapi aku rasa kamu juga gak perlu terlalu kasar seperti itu sama Reva.
Dia itu begitu karena dia itu masih punya perasaan.
Dia udah gila.
Kamu tahu aku gak punya perasaan sama sekali buat dia.
Kamu juga tahu kenapa pernikahan aku sama dia bisa gagal.
Kamu tahu kan?
Dan kamu juga tahu apa yang sebenarnya ada dalam hati aku ini.

Dulu ya.
Aku mau.

Ini penting sekali. Ya. Aku mau bicara sama kamu. Mau bicara apa? Aku paham kok.
Ada Fahri, ada kamu, ada Dewi. Tapi Dewi selalu aja berusaha menggagalkan hubungan kalian.
Kalau aku jadi kamu, aku lenyapkan Dewi. Kalau perlu aku lenyapkan juga Fahri. Ya setidaknya kalau
Kamu gak bisa mendapatkan Fahri sama sekali, setidaknya tidak ada orang satupun.
Yang bisa dapetin Fahri. Apalagi Dewi.
yang bisa dapetin fahri
Aku mencelakai Mas Fahri.
Karena aku sangat mencintai Mas Fahri.